Pengerjaan pembangunan Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Memasuki tahap pembongkaran median jalan.
Beberapa ruas jalan tol Jakarta Cikampek sudah dibongkar oleh petugas.
Pembongkaran batas tengah jalan dilakukan di kilometer 12.
Sampai 14 serta kilometer 24 sampai 26 Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Selain itu, pembangunan lanjutan jalan tol tingkat ini dilakukan.
Di sebelah utara kilometer 20.
Pengerjaan proyek jalan tol yang dimulai pada Mei lalu tersebut.
Berbarengan dengan pembangunan Light Rapid Transit.
Atau jalur kereta cepat Jakarta-Bandung.
Hal itu menyebabkan kemacetan parah di jalan tol.
Terutama pada jam sibuk seperti pagi dan sore hari.
Untuk mengurai kemacetan, beberapa rekayasa lalu lintas dilakukan.
Di antaranya pengaktifan jalan arteri alternatif Bekasi Karawang.
Pembatasan masuknya truk dan angkutan barang besar.
Serta rencana pengaktifan jalan antar kawasan industri.
Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Elevated ditargetkan selesai pada April 2019.
Saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Di kawasan Tol Jakarta Cikampek.
Itu skenario seperti apa yang akan dilakukan kepolisian, PU, dan Jasa Marga?
Untuk mengurai kemacetan di Jalan Tol Cikampek ini?
Ya, selamat siang Amelia.
Memang rencana pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Telah berlangsung sampai dengan saat ini.
Jalan tol yang nantinya akan memiliki panjang 37 km.
Akan mulai dari gerbang tol Bekasi Barat hingga Kerawang Timur.
Seperti Anda lihat di belakang, memang proses pembangunan.
Dari jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Masih berlangsung sampai dengan sekarang.
Terutama di kilometer 12 hingga 14 mulai dari Bekasi Barat.
Sudah dimulai proses pembongkaran jalur tengah.
Yang memisahkan dua lajur dari Jakarta menuju Cikampek.

Selain itu, Amelia, perlu saya jelaskan bahwa nantinya
Memang jalan tol Cikampek Elevated.
Tidak hanya akan melewati tengah ruas saja.
Namun setelah ruas 24 sampai dengan 26.
Nantinya jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Akan menggunakan sisi utara dan langsung menuju Kerawang Timur.
Sampai sekarang memang ada beberapa masalah yang masih dihadapi.
Terutama bagaimana mengurai kemacetan.
Yang ada di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Baik pada pagi maupun sore hari.
Untuk itu kemarin sebetulnya sudah ada pertemuan.
Antara Kementerian Pekerjaan Umum.
Lalu juga Badan Pengelola Jalan Tol.
Lalu juga Jasa Marga dan kepolisian.
Tentang bagaimana caranya untuk mengurai kemacetan.
Karena ada tiga proyek infrastruktur.
Yang berjalan bersama-sama di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Langkah-langkah yang diambil di antaranya adalah.
Pembatasan mobilisasi kendaraan besar.
Terutama mereka yang membawa barang barang.
Ataupun hasil industri dari kawasan Karawang.
Dan juga Cikarang menuju dan akan ke Jakarta.
Hal ini dilakukan dengan pengurangan jam.
Yang melewati jalan tol.
Lalu juga ada pembatasan kendaraan yang overload.
Karena jikalau ada kendaraan overload,
Maka akan memiliki kecepatan laju yang sangat rendah.
Sehingga memperlambat jalur atau lajur.
Yang ada dalam jalan tol itu sendiri.
Yang kedua adalah adanya rencana.
Untuk pengaplikasian ganjil genap.
Di jalan tol Jakarta Cikampek.
Nantinya ganjil genap ini akan dilakukan.
Pada pukul 7 sampai 9 pagi.
Dan juga pukul 17 sampai dengan 19.
Namun rencana ini masih dalam kajian.
Dari pihak-pihak terkait dan belum direalisasikan.
Dan memang yang terpenting, Amelia, adalah
Adanya pengaktifan beberapa jalur arteri.
Yang dimulai dari Karawang.
Sampai dengan Bekasi Barat.
Jalur-jalur arteri ini sudah disiapkan.
Baik BPTJ, Kementerian PU.
Dan juga kepolisian untuk.
Memindahkan kepadatan yang ada.
Dalam jalan tol dipindahkan menuju.
Jalur arteri. Ada sekitar 4
Jalur dari dalam menuju luar.
Yang sudah disiapkan oleh.
Pihak-pihak terkait dalam hal ini memang.
Diutamakan untuk kendaraan-kendaraan pribadi.
Dan juga kendaraan besar.
Seperti truk ataupun kontainer.
Dan sampai dengan saat ini memang jalur-jalur
Alternatif tersebut sedang disiapkan.
Termasuk juga jalur antar kawasan.
Industri. Seperti kita tahu, Amelia,
Memang di sekitar kawasan Bekasi.
Cikarang dan Karawang ini memang banyak.
Sekali pabrik-pabrik yang setiap
Harinya memang mengangkut barang.
Menuju dan dari Jakarta.
Hal ini disinyalir memang menimbulkan.
Adanya kemacetan di sekitar jalur tersebut.
Sehingga jalur antar kawasan menjadi salah satu.
Solusi. Selain itu adanya pendorongan.
Penggunaan kereta dalam mengangkut barang.
Juga menjadi salah satu pilihan dari.
Jasa Marga, BPJT dan
Juga Kementerian PU untuk.
Mengurai kemacetan yang ada.
Di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Direncanakan akan selesai pada bulan April dua ribu dua puluh.

Pihak-pihak terkait memohon.
Kepada warga untuk mencari alternatif.
Jalur lain selama pembangunan.
Berlangsung karena memang tidak dipungkiri.
Kemacetan menjadi salah satu imbas dari
Pembangunan jalan tol maupun LRT.
Dan kereta cepat Jakarta-Bandung.